Ini dari Bu Haji 1,5.
Ada salam dari Dik Dik.
Terus tadi pas saya di sana ada kejadian.
Taslim dihajar Kang Murad.
Dihajar atau dikasih pelajaran?
Kurang tahu, Kang.
Setahu saya, Taslim itu keponakannya.
Gak mungkin Taslim dihajar kalau nggak berbuat salah.
Taslim habis balas dendam ke orang yang hajar dia.
Ucapan Kang Bahar, perintah Kang Bahar adalah peraturan.
Nggak tertulis, tapi wajib dipatuhi semua orang yang ada di bawahnya.
Setelah Kang Bahar pensiun, ada Kang Mus.
Ucapan Kang Mus, perintah Kang Mus adalah peraturan.
Sekarang Kang Mus sudah pensiun.
Sebelum pensiun, Kang Mus kasih perintah, bikin peraturan.
Kang Murad pegang jalanan.
Siapa yang menentang, siapa nggak tunduk, berarti keluar.
Saya masih mau di sini, Kang.
Kalau kamu masih mau di sini, gak kasian sama suami kamu?
Dia rela kok bolak-balik Jakarta Bandung demi aku.
Kalau gitu sih ya nggak masalah.
Sebetulnya aku kasihan sama Kang Sudirman.
Tapi kalau nggak di sini, rumah ini kosong.
Ma, aku boleh main nggak?
Kamu mau main di mana?
Kita duduk di sini aja, kursi kakek.
Kalau Sudirman pulangnya cuma seminggu sekali, kamu ketemu dia cuma seminggu sekali.
Kalau gitu Teteh aja yang tinggal di sini.
Aku ke Jakarta biar ketemu Kang Sudirman tiap hari.
Biar cepat punya anak.
Itu Teh Imas. Kamu lihat dulu. Kiara! Keo! Kiara! Keo! Keo!
Mama mana? Gak tahu.
Kenapa kamu suka di sini?
Udah gitu kalau main ke mall lebih enak.
Gak kayak di sini, bosen.
Nah, itu yang justru aku gak suka.
Banyak yang aku lihat bisa bikin banyak yang aku mau.
Tapi ini nggak ada.
Kenapa ya orang tua kita bukan orang kaya?
Ah, kayak gini juga udah uyuhan, udah lumayan.
Kita bukan anak sebatang kara yang terlunta-lunta.
Gak apa-apa, yang penting orang tua kerjanya halal.
Bukan maling, bukan penodong, bukan copet.
Aku udah kebanyakan ngomong ya?

Yaudah, kita pulang aja.
Ini dari Bu Haji.
Ada salam dari Dik Dik.
Terus tadi pas saya di sana ada kejadian.
Taslim dihajar Kang Murad.
Dihajar atau dikasih pelajaran?
Kurang tahu, Kang.
Setahu saya, Taslim itu keponakannya.
Gak mungkin Taslim dihajar kalau nggak berbuat salah.
Taslim habis balas dendam ke orang yang hajar dia.
Mungkin itu kesalahannya.
Kamu mah kejam.
Taslim kan keponakan kamu.
Saya ngejagain dia.
Saya begitu biar dia ngerti.
Kalau saya marah karena dia salah.
Dia nggak mau dengerin omongan saya.
Sama seperti kamu.
Waktu kamu marah sama menantu kamu yang tukang judi.
Kalau nggak ada Kang Mus.
Kepalanya sudah pecah kamu hajar pakai barbel.
Bukan cuma capek, haus.
kamu dari mana
dari kantor peran
Kamu dari mana?
Dari kantor.
kamu dari mana
dari kantor peran nganterin cerpen
Terus bisa diterbitin.
Buat nyambung hidup.
Dari sana ke sini.
Aku tinggal di kantor koran.
Yang penting dingin, gelasnya besar.
Kalau kamu nggak ada kendaraan.
Banyak jalan satu arah dan banyak titik kemacetan.
Kalau aku naik angkot.
Bisa lebih lama dibanding jalan kaki.
Kalau kamu nggak ada kendaraan.
Nggak bisa dipakai.
Terus kalau kamu naik angkot.
Jadi ada resiko.
Muter jauh dan kena macet.
Kamu harusnya nggak perlu maksain ke sini.
Supaya aku bisa nulis cerpen lagi.
Kamu kira aku bercanda ya?